Semoga sehat selalu ya.
Nah, hari ini saya udah pakai baju masak gini tuh, udah pakai apron.
Artinya saya mau ngajak pemirsa kita bikin atau masak-masak yang simple-simple pastinya.
Bahannya juga gampang banget dicari.
Hari ini saya mau ngajak pemirsa untuk masak keju gulung kriuk.
Nah, gimana sih cara bikinnya?
Oke, bahan-bahannya tadi saya bilang ya udah simple banget.
Yang pertama kita cuma butuh nih, ini adalah kulit lumpia.
Ini di pasar ada atau di supermarket juga ada.
Terus yang ini, nah ini adalah tepung maizena yang saya kasih air.
Nanti ini akan jadi lem perekatnya saat kita gulung nanti.
Terus ini ada keju lembaran.
Jadi keju lembarannya tuh saya potong-potong.
Saya bagi 4 ya, sampai jadi panjang-panjang kayak gini nih pemirsa. Tuh.
Terus ada juga gula pasir.
Ini buat nanti di atas kejunya supaya manis.
Kalaupun mau tambah enak lagi pakai mesis lebih enak sih.
Terus ada juga minyak goreng untuk menggoreng.
Dan juga ini alas tuh buat nanti kita ngegulung keju gulungnya.
Oke, langsung saja kita mulai membuat.
Yang pertama ini adalah kulit lumpianya ya.
Kita taruh di atas alas ini.
Tinggal taruh-taruh aja.
Terus ini tadi kejunya nih.
Keju yang udah saya potong-potong.
Kita taruh di dalam sini.
Saya mau pakainya dua aja biar berasa kejunya.
Terus kita masukin gula pasir.
Jadi kita taruh gula pasir tuh di sampingnya gini nih. Tuh.
Biar ada manis-manisnya juga, nggak asin aja.
Oke, terus tinggal kita gulung deh.
Nah, ini supaya dia nanti nempel.
Kita butuh tadi si tepung maizenanya nih.
Diaduk-aduk dulu ya.
Tuh kalau udah.
Satu udah jadi.
Ini juga isiannya bisa ini ya sesuai sama selera ya.
Kalau misalnya kejunya mau satu aja, nggak terlalu suka asin.
Ini saya bikin yang satu deh nih.
Minyaknya juga ini harus banyak berarti ya?
Tunggu dulu sampai minyaknya mendidih dan pastikan juga minyaknya tuh banyak ya.
Supaya nanti dia matangnya tuh rata pemirsa.
Coba kita tes dulu satu.
Kalau udah mendidih kita masukin dan gak usah lama-lama, sebentar aja.
Nah, kalau udah kecoklatan gini, apalagi sampai ada yang isinya udah keluar tuh ya.
Berarti udah mateng tuh.
Tuh, ya ampun.
Nah, terus kita tirisin dulu ya.
Kita turunin dulu minyaknya pemirsa.
Taruh sini aja deh. Deh.
Nah, sambil nunggu lumpianya ini agak dingin dan saya hias, ini dia resep dan cara membuat.
Nah, ini dia udah jadi tuh. Lihat tampilannya udah wanginya apalagi enak banget. Saya langsung cobain aja.
Ini antara enak atau enak banget nih. Kira-kira yang mana? Kita gigit. Bismillahirrahmanirrahim.
Enak banget. Kurang teh atau kopi aja kali ya, tapi ini enak banget. Atau kalau mau tuh tambahin.
Coklat atau kental manis coklat di rumah ada, kayaknya lebih mantap ya.
Saya makan sendirian dulu ya.
Itu crispy banget.